Terus gimana ya, Ian?
Emangnya Tata semua itu ya?
Perasaan enggak deh.
Setahu Tata, Tata tuh pintar.
Apalagi ya Ian, dulu nenek Tata tuh julukin Tata si pinter.
Berarti Tata kan pintar.
Ian setuju sama neneknya Tata.
Tapi Tata harus tahu juga.
Kemarin si Gary pernah bilang kayak gini.
Ternyata cuma segitu doang kemampuan lo, iya.
Apalagi sekarang lo dibantuin sama dua anak warrior ini.
Gantian Bon, gua Bon.
Aduh, kita ngapain di sini? Keburu telat ntar.
Itu ngapain orang-orang pada berantem?
Lu tunggu di sini aja ya.
Jangan pernah beranjak dari tempat ini.
Gue ngomong gini demi keselamatan lo.

Malah mau yang ngorbanin dirinya buat.
Mondi. Bon, Dul, lu berdua gak apa-apa? Gak apa-apa.
Makasih, Boy, udah datang. Ya, Boy.
kan trik di daerah rileksi aja
Lo udah belain Bonbon sama Bedul.
Lo butuh bantuan gak?
Bondol, gue minta tolong sama lo berdua untuk ikutin Mondi. Pastiin dia selamat. Kalau udah sampai rumahnya baru kabarin gue.
Tapi Boy, bukannya kita nggak mau, Boy. Tapi kan lo tau sendiri, Mondi itu.
Gak ada kayak gitu, Dul. Dul, Bon. Gimana pun juga, tadi kan Mondi udah nolongin kalian berdua. Sekarang kita harus balas budi. Ikutin Mondi sampai ke rumah dengan selamat. Please, ini gue yang minta loh.
Ayo, Dul. Aduh, es balok. Lo tuh kenapa sih geng motor lo itu selalu aja berantem aja kerjaannya? Gak capek apa? Udah deh, masih mending lo cabut deh dari geng motor lo itu. Gak ada gunanya juga kan?
Asal lo tahu ya, Warrior ini bukan geng motor, tapi klub. Geng sama klub itu beda. Dan kalau lu nggak tahu artinya, mendingan lu diem aja.
Yaudah deh terserah lo. Yaudah sekarang kita harus berangkat. Keburu telat tau gak sih? Ayo cepetan.
Ayo, gue gak mau ya nanti dimarahin sama Pak Johan kalau kita telat. Terus kita jadi gak bisa masuk kelas.
Iya bawel, sabar dong. Ini kan lagi pakai tas dulu, pakai helm dulu.
Lama banget pakai tas, pakai helm.
Sabar dong, motornya belum dinyalain.
Ya udah nyalain buruan.
Klub bukan geng. Beda.
Tata harus gimana ya, Ian? Emangnya Tata seremot itu ya?
Perasaan enggak deh. Setahu Tata, Tata tuh pintar.
Apalagi ya Ian, dulu nenek Tata tuh julukin Tata si pinter.
Berarti Tata kan pintar. Ya enggak?
Bener. Ian setuju sama neneknya Tata.
Tapi Tata harus tahu juga.
Kemarin si Gary pernah bilang kayak gini. Gary tuh paling suka ngeliat Tata tersenyum.
Kok Tata gak pernah denger Gary ngomong kayak gitu depan Tata?
Kan Tata maunya my handsome Gary itu bilang dan muji Tata.
Di depan muka Tata gitu.
Iya, iya. Nanti lu bakal denger sendiri kok.
By the way, Tata baru sadar. My handsome Gary ke mana ya?
Tadi juga Ian kebetulan memang nyari Gary.
Dia bilang katanya mau ke toilet. Eh, ketemunya malah sama Tati.
Hah, tuh kan. Kenapa sih?
Kayaknya my handsome Gary gak mau deh ketemu sama Tata ya.
Susah banget kayaknya.
Eh, iya nih Yan. Ian mau bantuin Tata gak?
Ian bisa nggak buat Tata sama Gary tuh ketemu?
Tapi cuma berdua.
Kok gue jadi jealous gini sih denger Tata pengen berduaan sama Gary?
Kita ketemuan jam 8 kali ya. Nanti tempatnya di mana biar.
Kita ketemuan jam.
8. Nanti tempatnya nyusul biar Ian Sherlock ke Tata.
Okidoki kalau gitu. Makasih banyak ya, Ian.
Karena Ian mau bantuin Tata sama Gary untuk ketemu berdua.
Tata tuh jadi nggak sabar deh. Tata bingung nanti tuh pakai bajunya pasti harus yang cantik banget ya, Ian ya.
Dandannya juga harus yang bagus.
Harus, harus, harus. Pokoknya harus cantik, bajunya harus bagus biar Gary makin cinta sama kamu.
Makasih banyak.
Tes dulu dong sama Tata. Satu lagi, satu lagi.
Yes, jadi nanti cinta Tata gak akan bertepuk sebelah tangan gini lagi.
Iya, Tata jangan kasih tahu siapa-siapa dulu soal rencana kita ini. Apalagi ke Olin sama si Sila.
Tata gak mau kan kalau rencana Tata berantakan?
Okidoki, Tata gak akan cerita sama Olin dan Sila.
Bagus. Kalau gitu Ian cabut dulu ya. Temuin si Gary. Ngomong dulu sama dia.
Thank you, Ian. Bye.
Karena akhirnya Tata bisa ketemu berdua dong sama my handsome Gary.
Pokoknya Tata harus tampil paling cantik dan paling menarik di mata Gary.
Salon dulu ya hari ini sebelum ketemu sama handsome Gary.